Selamat siang, Anda menyaksikan Go Mudik, saya Reinhard Sirait.
Berikut kami sampaikan informasi mudik untuk Anda.
Sabtu siang kondisi lalu lintas di pertigaan Brebes Timur padat oleh kendaraan arus balik.
Pihak kepolisian telah memberlakukan kontraflow mulai dari kota Tegal sampai persimpangan gerbang tol Brebes Timur.
Di saat yang sama, laju kendaraan yang memasuki ruas tol Brebes Timur bertambah sejak pagi tadi.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lengkap, kita akan bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Ada Fitriah Sungkar di pertigaan pintu tol Brebes Timur saat ini.
Fitri, silakan. Ini seperti apa pantauan arus balik di Brebes Timur dari yang Anda lihat di sana?
Selamat siang Reinhardt, betul sekali.
Kondisi lalu lintas di persimpangan tol Brebes Timur saat ini memang terpantau padat.
Tadi pagi dari pihak kepolisian telah memberlakukan kontraflow dari pusat kota Tegal menuju persimpangan tol Brebes Timur saat ini.
Namun setengah jam yang lalu kontraflow tersebut ditutup karena terjadi penumpukan kendaraan dari arah barat menuju Kota Tegal.
Dan selain itu untuk laju kendaraan yang keluar dari arah Jawa Tengah menuju tol.
Brebes Timur setiap jamnya selalu bertambah.
Walaupun memang kondisi di pintu tol tersebut terpantau cukup lengan atau cukup lancar.
Karena dari pintu tol tersebut hanya ada proses pengambilan tiket oleh para pemudik.
Selain itu, untuk pintu tol Brebes Timur sendiri ada 6 gerbang dan 4 gerbang tersebut dipakai untuk melayani pemudik dari arah Jawa Tengah menuju Jakarta.
Dan untuk dua.
Gerbang tol lainnya digunakan untuk pengendara dari arah Cirebon menuju Jawa Tengah.
Namun dari sekitar siang tadi pukul 10 tadi saya tidak melihat ada satupun mobil yang melintas yang keluar dari arah tol Brebes Timur ke perempatan ini.
Karena dari pihak operator dan pihak kepolisian di pintu Palimanan sendiri mengarahkan para pengemudi untuk keluar di exit tol Brebes Barat.
Untuk menghindari penumpukan di perempatan.
Brebes Timur ini.
Baik, Fitri, sampai kapan ini prediksi penumpukan kendaraan akan terus terjadi?
Untuk penumpukan kendaraan dari arah barat sendiri sampai saat ini pun pihak kepolisian masih belum tahu berapa lama penumpukan akan terjadi.
Yang berbeda adalah penumpukan kendaraan dari arah Jawa Tengah menuju tol Brebes Timur sendiri masih belum terlihat karena kendaraannya masih ramai lancar.
Namun kontraflow sendiri akan kembali diberlakukan ketika dimulai sudah terlihat penumpukan atau penambahan jumlah kendaraan dari arah Jawa Tengah.
Dan seperti kita ketahui prediksinya akhir pekan ini, hari Sabtu dan hari Minggu diprediksi menjadi puncak arus balik pemudik dari arah Jawa Tengah menuju Cirebon ataupun Jakarta.
Baik, Sabtu dan Minggu ini. Terima kasih Fitriah Sungkar langsung dari Brebes, Jawa Tengah. Dan sekian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia. Ikuti.
Update situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Go Mudik CNN Indonesia 1 jam mendatang. Dan jika Anda ingin update informasi seputar mudik, jangan lupa untuk unduh aplikasi Go Mudik di Play Store. Saya Rehat Sirait akan kembali dalam program CNN Indonesia Live.